Memang Bung Karno tidak hanya milik rakyat Indonesia, tetapi milik.
Terkait dengan Bung Karno, apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Memang Bung Karno tidak hanya milik rakyat Indonesia, tetapi milik warga bangsa juga.
Karena Bung Karno bercita-cita untuk merombak sistem internasional yang anarkis.
Menjadi sistem internasional yang mengedepankan kesetaraan antar warga bangsa.
Yang menentang berbagai bentuk penindasan dalam seluruh aspek kehidupan.
Mengedepankan kemanusiaan, keadilan.
Bung Karno mengusulkan Pancasila menjadi piagam dari Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Untuk membangun suatu tata dunia yang baru.
Nah, bagi PDI Perjuangan, kesejarahan dengan Bung Karno itu sangat kuat.
Karena akar dari PD Perjuangan adalah PNI.
Yang didirikan oleh Bung Karno dan menggelorakan suatu semangat kemerdekaan Indonesia saat itu.
PDI Perjuangan secara konsisten menjabarkan ide.
Gagasan, pemikiran, cita-cita Bung Karno.
Dalam seluruh nafas kehidupan partai dan kehidupan berbangsa dan bernegara.
Sehingga karena emotional bonding itulah PDI Perjuangan yang paling konsisten.
Di dalam menjabarkan ya seluruh pemikiran Bung Karno itu.
Khususnya terkait dengan ideologi Pancasila.
Sekiranya partai lain juga akan menjalankan hal yang sama dengan PDI Perjuangan.
Dengan emotional bonding Bung Karno.